Pada Kamis sore, beberapa warga yang membandel disemprot air dari mobil pemadam kebakaran. Pengendara motor yang tidak menggunakan masker juga tidak luput dari penyiraman air. Toko yang nekat beroperasi hingga malam hari juga mendapat teguran. Untuk membatasi mobilitas, warga hanya diperbolehkan beraktivitas di luar rumah mulai pukul 6 hingga pukul 16 waktu Indonesia Tengah. Kami pas patroli, sudah tiga kali kami lewat, dia buka.
Harusnya aturannya jam 4 tutup.